Boleh suka atau tidak suka, boleh apa namanya, mana varian yang perlu kita ubah dan kita susupi.
Atau kita masukkan ke dalam konstitusi kita yang nanti akan diamandemen.
Tapi apakah kita halal atau haram sebenarnya membicarakan Pancasila?
Dan meredefinisikan lagi Pancasila itu.
Kita Rocky Gerung kemarin sempat punya pendapat mengenai ini.
Kita baca lagi yuk pendapatnya Rocky ini karena ini menarik.
Ada yang boleh dirubah, ada yang tidak boleh dirubah.
Rocky mengatakan gini, Pancasila sebagai ideologi gagal karena bertentangan dengan sila-silanya.
Dan saya pernah tulis risalah panjang lebar di majalah Prisma dengan riset akademik yang kuat.
Untuk menerangkan bahwa Pancasila bukan ideologi dalam artian akademis dalam diskurs ideologi.
Next, yang kedua.
Rocky juga bilang berhentilah bertengkar soal ideologi karena negara yang ngotot punya ideologi cuma dua.
Fasisme dan komunisme.
Agak berbeda dengan pernyataan Presiden Jokowi beberapa tahun yang lalu soal ideologi Pancasila.
Kita dengarkan pernyataan Presiden.
Negara Pancasila ini sudah final, tidak boleh dibicarakan lagi.
Kalau ada yang keluar dari Pancasila, dari Undang-Undang Dasar 45.
Dari NKRI, dari kebinekaan kita.
Itu hal yang sangat fundamental sekali.
Itu ada ormas yang seperti itu ya kita gebuk.
Bung Rocky, Anda jadi pusat perhatian 2 hari ini, jadi trending topic.
Bagaimana melihat Pancasila ini dalam konteks apa Anda bicara waktu itu?
Saya terangkan perlahan-lahan karena ini soal yang sensitif gitu ya.
Pak Jokowi bilang negara Pancasila sudah final. Salah.
Yang final itu negara republik, bukan negara Pancasila.
Di dalam Undang-Undang Dasar yang tidak boleh dirubah cuma bentuk negara.
Itu kacau beliau itu.
Atau bukan beliau yang kacau, yang membrief dia yang kacau itu.
Yang kedua, sejak kapan istilah negara berideologi?
Bung Karno nggak pernah menyebut ideologi Pancasila, dia sebut philosophical.
Dasar filosofi, bukan ideologi.
Pak Harto pernah bilang enggak, Harto bilang asas tunggal.
Asas, bukan ideologi itu.
Jadi siapa yang mulai ngomong Pancasila adalah ideologi?
Di situ justru yang saya persoalkan.
Sangatlah berbahaya menyatakan Pancasila sebagai ideologi.

Sampai ke soal-soal yang tadi pandangan

Kan itu saya bilang tadi, cuman komunisme dan fasisme yang punya diklasifikasikan sebagai negara berideologi.
Di seluruh dunia nggak ada negara yang berideologi.
Ideologi itu adalah keyakinan orang, bukan keyakinan negara.
Apalagi keyakinan presiden.
Jadi kata ideologi bahkan.
Dulu kata ideologi itu yang di Perancis itu.
Bung Rocky, liberalisme itu ideologi bukan?
Saya terangkan itu sebagai catatan kaki nanti ya.
saya terangkan itu sebagai catatan kaki nanti ya
Di Perancis kalau orang bilang itu seorang ideolog.
ideolog artinya orang yang pelangak pelongo
Karena nggak mampu berpikir, maka dia fanatik pada sesuatu.
Itu deterasi mulai dengan situ abad 17.
Akhir ideologi adalah olok-olok terhadap orang yang nggak bisa berpikir.
orang yang pelangak pelongo itu ideologi
Namanya ideolog gitu.
Itu saya mau terangkan.
soal soal yang orang kacaukan
Soal-soal yang orang kacaukan.
Sekarang saya balik pada pertanyaan ini.
Ini ada tiga politisi. Kapan Pancasila disebut ideologi?

Dua politisi satu kiai.
Iya, politisi yang kiai dan kiai yang politisi.
Gitu. Oke.
Kekacauan ini justru yang mesti ditampung oleh.

Kapan Pancasila berubah menjadi ideologi negara?

Itu masuk di situ. Itu umpan saya.
Bukan umpan, masukan.
Jadi di situ kekacauannya.
Ideologi dianut oleh manusia yang hidup.
Karena itu dia punya keyakinan.
Yang berkeyakinan orang.
Negara nggak mungkin berkeyakinan.
Negara itu barang mati, konstruksi hukum.
Ngapain negara berkeyakinan?
Jadi boleh dibicarakan, boleh diuji kembali.
Sekarang saya masuk pada soal itu.
Sekarang boleh nggak Pancasila diubah itu?
Karena dimungkinkan oleh konstitusi.
Konstitusi presiden bilang.
Wong lambang negara bisa diubah.
Bendera bisa diubah.
Bahasa bisa diubah.
Yang nggak bisa diubah cuma satu tadi.
Bentuk negara. Coba kalau kita bilang.
Berhenti republik, ya udah gak ada gunanya.
Pasal 37 Undang-Undang Dasar 45.
Bisa diubah dengan.
Berarti seluruh soal.
Di situ bisa diubah kecuali bentuk.
Negara. Pancasila ada di dalam konstitusi.
Apa tidak? Ada dalam konstitusi.
Berarti kalau konstitusi berubah ya Pancasila.
Juga ikut berubah. Baik. Tentu kita mungkin bisa.
Jangan dirubah, bukan soal.
Jangan, bukan soal imperatif jangan, tapi.
Potensi berubah itu bahkan.
Disediakan oleh konstitusi.
Jadi saya kasih PR pada saudara-saudara.
Dengan akal sehat gitu. Bahwa
Pancasila itu bukan ideologi.
Pancasila itu kesepakatan.
Bayangan masa depan. Jadi kesepakatan aja.
Jangan diajukan sebagai ideologi.
Nanti saya akan Bung Karno nggak pernah.
Baru sekarang orang ngomong Pancasila.
Itu ideologi. Kalau saya terangkan.
Kontradiksinya lebih gila lagi kalian lihat tuh.
Sila pertama bertentangan dengan sila.
Kedua, kedua bertentangan dengan macam-macam itu.
Baik, Bung Roky, kita akan diskusikan pernyataan.
Anda ini, diskurs Anda usai jeda.
Kami akan break dulu, kami akan segera kembali.
Baik, Anda masih di Kupas Tuntas.
Dan saya akan kasih kesempatan pertanyaan kepada.
Teman-teman mahasiswa, langsung saja ada yang ingin.
Ditanyakan namanya siapa?
Kedengeran kok. Nama saya Rahadatul Aisi.
Saya dari UBSI.
Pemuda. Saya ingin bertanya.
Kepada Bapak Rocky.
Kalau ideologi Pancasila.
Masih bisa diperdebatkan.
Berarti nggak salah juga dong kalau misalnya.
Ada ideologi-ideologi lain yang
Masih bisa didiskusikan.
Kayak misalnya ideologi.
Dan khilafah. Apa Bapak nggak takut?
Ditangkap polisi. Oke.
Tepuk tangan untuk teman-teman mahasiswa.
Dijawab dulu Bung Rocky sebelum nanti Pak Yai.
Dan Mas Budiman akan.
Coba Anda jawab dulu. Bukan soal polisi.
Oke, gimana?
Saya nggak tahu tuh, saya.
Mungkin juga takut itu, tapi saya lebih.
Takut kalau saya nggak bisa menjawab itu pada polisi.
Dan saya tahu saya bisa menjawab.
Oke, saya mau ke Pak Yai dulu.
Pak Yai, Anda melihat bagaimana tadi?
Pemikiran Rocky bahwa sebenarnya.
Seperti yang tadi Rocky katakan.
Saya susah menyimpulkan, saya juga.
Ngeri tangkap polisi. Jadi saya kasih.
Kesempatan Yai aja.
Berangkatnya saja bahwa semua ini.
Yang sekarang kita hidup ini kan.
Merupakan kesepakatan bersama.
Yang diikat dalam tali.
Lah, ikatan dalam tali kebangsaan.
Yang disebut kitab kuningnya tadi.
Nah, kalau persoalan
Urusan sepakat atau nggak sepakat lagi.
Jadi boleh. Begitu kok.
Mas Budiman, gimana melihatnya?
Jadi memang kalau kesepakatan bersama.
Yang disebutkan Rocky berkali-kali.
Kalau ibaratnya ilmu itu adalah basic science.
Tentang kimia, tentang matematika.
Tentang fisika segala macam.
Sementara saat kita berbicara.
Jadi memang kalau pertanyaannya kenapa Rocky?
Bahwa semua bisa diubah kecuali republik.
Dia setengah matang juga.
Nggak cukup radikal. Bukan saya yang katakan, konstitusi bilang begitu.
Ya, Bentuknya bukan saya loh.
Artinya saya ingin mengatakan.
Konstitusi. Ya, tapi artinya.
Kalau kita bicara di atas.
Kenapa kita nggak masuk pada wilayah konstituensi?
Atau secara metodologi, Rocky setengah jalan.

Kenapa kamu tidak bicara secara radikal saja?
Secara tidak menurut logiknya.
Menurut basic pemikirannya.
Bahwa semua hal bisa diubah.
Kalau seperti itu, kita jelas dalam
Mengkategorikan pembicaraan malam ini.
Kita mau bicara hal yang sangat dasar.
Bahkan tidak perlu.
Berbicara konstitusi. Oke, you mau sampai di situ?
Ya. Oke, saya layani coba.
Sehingga ada garis batas.
Apa yang kita bicarakan. Tapi sebelumnya.
Saya mau berbicara dulu.
Saya mau bicara dulu. Pancasila, soal Pancasila ya.
Semua kenapa dibatasi sekarang?
Karena ini saya berbicara.
Giliran saya dan Anda tidak memanfaatkan, Anda.
Anda setengah jalan dalam soal
Radikalnya pemikiran Anda.
Dan Anda nggak tidak manfaatkan. Saya jelas garisnya.
Kita berbicara soal aplikasi.
Kita bicara soal bagaimana metode.
Saya tanya Pancasila, saya batasi.
Saya mau jelaskan tentang Pancasilanya.
Singkat saja Mas Budiman.
Kalau Anda menganggap bahwa itu ideologi,
Salah. Lima sila itu bukan ideologi.
Bung Karno tidak sekedar
Bung Karno bicara juga tentang
Manusia. Dan itu sumbernya.
Dalam pidato 1 Juni.
45. Makanya kita harus tarik juga.
Pancasila bukan cuma lima sila, lima.
Dasar yang kita apalkan tiap hari.
Tapi dalam pidato 1 Juni.
Di situlah yang etis, yang logis.
Estetis dari sebuah ideologi.
Diuraikan oleh beliau. Baik.
Dalam metode berpikir. Justru.
Itu dia bukan ideologi.
Karena Bung Karno pun tahu bahwa itu.
Jadi masih bisa diperbincangkan.
Terangkan tadi, Anda benarkan kan? Enggak, bagaimana
Istilah ideologi itu ditempelkan.
Pada Pancasila. Kapan?
BPIB bilang begitu.
Bubarin BPIB, salah dia.
Kalau Anda mengatakan Oke.
Satu hal, satu ide bisa menjadi ideologi.
Kalau dia punya aspek etis dan punya metode berpikir.
Baik. Ya, pertanyaan.
Sekarang, Bung Rocky mengatakan.
Lima sila itu bertentangan.
Ya kalau dia letakkan dalam
1, 2, 3, 4, 5.
Kalau dia letakkan.
Dalam konteks pidato.
Juni kelahirannya.
Baik. Ya. Anda akan melihat sesuatu lain.
Anda akan melihat sebuah alur dan logik yang lain.
Di situ ada ideologi.
Di situ ada filsafat, di situ ada metode berpikir.
Bahkan ada metode perjuangan.
Bahkan ada metode perjuangan. Apakah
Dan gini, saya terangkan ya.
Kalau itu you mau ambil konsekuensinya.
Bahkan pada waktu itu.
Supomo juga mengucapkan.
Membahas filsafat itu.
Dan dia pakai filsafat fasisme.
Jadi ia mau bilang bahwa di dalam Pancasila.
Ada fasisme juga, benar memang.
Oke, Bang Zulfan, oke. Saya ingin saya bicara 1 Juni.
Zulfan. Saya bicara 1 Juni.
Oke, Mas Budiman. Bicara pidato Insinyur Mas Budi.
Terus 1 Juninya apa ideologi yang diucapkan?
Oleh Bung Karno.
Ada unsur narasi, ada unsur etis.
Ada metode berpikir, ada metode berjuang.
Ada metode mengorganisasikan negara.
Coba you terangkan bahwa semua aspek itu.
Ada dalam Pancasila yang lima.
Ada dalam pidato 1 Juni.
Pidato 1 Juni itu adalah.
Konstitusi apa enggak?
Pidato sudah diterima sebagai.
Sebuah bentuk pidato.
Yang udah kita sepakati bersama hari ini.
Ada di dalam konstitusi apa enggak?
Sudah kita peringati bersama.
Ada di dalam konstitusi apa enggak? Yang
Ada cuma lima sila itu.
Bukan pidato Bung Karno yang
Dijadikan dasar konstitusi. Lima sila itu.
Yang dipasang di konstitusi.
Adendum segala macam.
Pidato itu nggak ada pentingnya dari segi ilmu.
Saya mau ke baik, saya harus ke Bang Zulfan. Secara konstitusi nggak bilang. Oke.
Pidato itu 1 Juni.
Konstitusi dibuat 17.
Nggak ada apa-apa. Konstituensi.
Sebuah negara lahir adalah.
Adalah representasi konstituensi.
Konstituen itu baru Gini ya. Meskipun tidak dipilih ya.
Yang gini nih saya terangkan. Federalis, ya, enggak.
Apakah kemudian Amerika menjadi tidak sah?
Ketika mereka berdebat.
yang sudah dalam dokumen federalist
Dalam dokumen-dokumen federalis yang melahirkan Amerika Serikat.
Harga dari konstitusi itu.
Ada ketika dia menghasilkan.
Konstituen, bukan sebelumnya.
Oh tidak, konstituen melahirkan konstitusi.
Bukan konstitusi berdasarkan konstitusi. Oke, Anda salah.
Akhiri perdebatan ini. Anda salah melahirkan.
Mengambil nilai dari sebuah
Kebenaran. Oke. Konstituen mendahului.
Buat saudara Budiman itu.
Buktikan satu konstitusi. Mas Budi.
Biar gantian. Saya akan buktikan.
Sebelum konstitusi diucapkan.

45, nggak ada itu yang namanya.
Yang ada adalah masyarakat adat segala macam.
Begitu cara berpikirnya. Itu konstituensi bangsa Indonesia. Oke, Mas Budiman.
Indonesia lahirnya kapan?
Pembentukan bangsa lahir dari konstituen.
Dan melahirkan konstitusi. Baik.
Bukan konstitusi melahirkan konstituen.
Saya butuh fatwa dari Kiai untuk menyetop.
Kebenaran itu lahir dari konstitusi legal formal.
Proses historis, value.
Etis Dari sebuah komunitas. Baik, Mas Budiman.
Dari masyarakat menjadi bangsa, menjadi republik.
Jadi Anda bilang bangsa Indonesia.
lahir sebelum tujuh belas agustus seribu sembilan ratus empat puluh lima
Singkat saja untuk menutup dialog kita hari ini.
Untuk menutup dialog kita.
Betul, memang Bung Karno selalu mengatakan.
Kemudian itu dapat disebut sebagai sebuah ideologi.
Apa formulasinya? Dokumennya apa?
Ya, kita lihat dalam konstitusi.
Ya mana di konstitusi justru tidak disebut ideologi.
Ini mulai ngaco juga. Memang.
Gini, saya makanya tidak lari kepada satu istilah.
Istilahnya dipakai sekarang sebagai ideologi negara.
Saya tidak lari ke situ.
Lu mesti lari ke situ dong kita bicara.
Perdebatan ini panjang ya.
Bukan soal panjang, saya bikin pendek.
Di mana disebut ideologi negara?
Begini, Bung Rocky, kita sudah bertemu.
Dengan banyak sekali pada.
Para ahli tata negara.
Kesimpulannya bahwa memang tidak ada.
Kata-kata Pancasila sebagai sebuah ideologi.
Kapan you bertemu? Nggak ada beritanya.
Ya saya mau cek itu karena saya perlu referensi coba. Iya.
saya dengar justru itu kan saya percaya
Katakan bahwa ketika kita bertemu.
Dengan para ahli tata negara.
Mereka menyatakan tidak ada kata-kata.
Baik di pembukaan.
Ataupun batang tubuh semuanya.
Mengatakan Pancasila sebagai ideologi negara.
Memang tidak ada. Iya, lalu? Iya kan?
Itu kan betul, itu kan sejalan dengan pikiran Anda.
Kenapa nggak bilang pada Jokowi bahwa
Menurut tata negara.
Pancasila bukan ideologi. Bung Rocky, oke.
Oke, singkat saja, Bang.
Singkat saja. Nanti Mas Burhan akan tutup dialog kita malam hari.
Jadi Rocky ini sebenarnya dalam konteks ini.
Saya ingin mengatakan, dia berpikir ini pragmatis.
Karena ideologinya liberal.
Apa maksudnya berpikir pragmatis? Oke.
Anda melihat bahwa kebenaran itu.
Nah, itu bukan pragmatis namanya.
Saya ambil contoh begini.
Kebenaran. Kebenaran itu tergantung kepada.
Kalau dalam politik, kebenaran itu tergantung saya.
Bahwa di luar saya itu salah.
Kita akan bilas ini secara intelektual.
Mas Burhan tutup dialog kita.
Bagaimana kita menyarikan.
Ini menjadi suatu benang merah perdebatan.
Yang penting dan perlu untuk publik sebenarnya.
Saya terima keputusan itu.
Sultan Dina juga pasti terima di.
Saya tidak akan menyimpulkan. Oke.
Saya tidak akan menyimpulkan. Anda bilas secara intelektual.
Saya tidak punya otoritas.
Untuk menyimpulkan diskusi yang kaya ini.
Jadi saya hanya sekedar.
Meletakkan pada proporsinya.
Bahwa Pancasila adalah sebuah kesepakatan.
Banyak pihak yang kemudian memberi.
Semacam legitimasi atas kesepakatan.
MUI misalnya menyebut sebagai mitsaqun ghalizha.
Kemudian Cak Nur misalnya.
Menyebut Pancasila sebagai kalimatun sawa.
Kalau kita kembalikan Pancasila asli.
Terakhir, yaitu sila pertama.
Itu kan ada 7 kata.
Umat Islam agar melaksanakan.
Dan atas dasar kesepakatan itu pula.
7 itu dihapus.
Jadi poin saya adalah semua pada dasarnya.
Kembali kepada kesepakatan. Kesepakatan.
Jadi ada tidaknya bangsa ini.
Makanya jangan kemudian.
Buru-buru ditutup pintu untuk diskusi.
Karena saya percaya.
Indonesia itu bukan menjadi Indonesia.
Jadi Indonesia yang belum pernah selesai.
Belum pernah selesai, terus bergerak. Imajinasi.
Akan selalu kita konstruksi terus.
Tepuk tangan Mas Burhan.
Jangan dipotong, jadi jangan panjang-panjang Pak Yai.
Atau menyalahkan atau
Mau dirubah atau tidak.
Dirubah kesepakatan ini.
Ini juga harus.
Watoniyah. Tapi pesan terakhirnya nih. Terakhir ya.
Menurut Kitab Kuning.
La yutraku kulluh.
Ini khusus untuk orang.
Yang pro mau amandemen.
Atau yang tidak pro.
Kontra dengan amandemen.
Ini yang harus dicatat.
Ma la yutraku kulluh.
La yutraku kulluh.
Artinya? Kalau tidak.
Keinginannya tercapai semuanya.
Bangsa ini jangan.
Yang penting harus dirobohkan adalah.
Durasi kita sudah roboh sekali sudah.
Habis, terima kasih Bapak-bapak, terima kasih ya.
Terima kasih teman-teman dari BSI.
Pemuda sudah hadir di.
Malam hari ini kita sudah sampai di penghujung Kupas Tuntas.
Malam hari ini demokrasi memang.
Kerap dibajak oleh para elit yang doyan menjual.
Demi kepentingan bangsa dan banyak kalimat.
Suci lainnya. Tugas kita seperti yang
Kita lakukan malam hari ini adalah.
Membongkar dan menguji kalimat-kalimat.
Itu agar tidak menjadi sekedar dagangan.
Sebagai bukti nyata untuk publik.
Dari yang kaya sampai yang rakyat.
Jelata. Demikian Kupas Tuntas malam hari ini.
Saya Budi Adiputro, sampai jumpa.
Di Kupas Tuntas minggu depan. Selamat malam.